Polri kembali menerima kritik keras dari masyarakat. AKBP R. Brotoseno terpidana kasus suap proyek cetak sawah.
Tidak dipecat dari kepolisian setelah divonis dan juga telah menjalani masa hukuman 3 tahun 3 bulan penjara.
Kepolisian mempertahankan Brotoseno karena dinilai berprestasi dan berkelakuan baik selama berdinas di kepolisian.
Ia telah menjalani sidang Komisi Kode Etik Polri dan menerima hukuman hanya membuat permintaan maaf dan dipindah tugaskan atau demosi.
Kita bahas sore ini bersama para narasumber sudah bergabung Pak Benny Mamoto, Ketua Harian Kompolnas.
Pak Beni, selamat sore.
Terima kasih Bapak sudah bergabung dan juga ada Mas Kurnia Ramadana, peneliti ICW.
Mas Kurnia, selamat sore.
Selamat sore, Assalamualaikum Mbak Putri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ICW di sini adalah pihak yang membuat surat dan kemudian mempertanyakan keputusan Polri atas hal tersebut.
Begitu detailnya bagaimana, Mas Kurnia?
Iya, Mbak Putri.
Pada bulan Januari yang lalu, sekitar 5 bulan yang lalu, Indonesia Corruption Watch resmi mengirimkan surat permintaan klarifikasi.
Yang ditujukan kepada asisten sumber daya manusia Kapolri, Irjen Wahyu kala itu.
Adapun permintaan kami, karena kami menemukan ada sejumlah bukti yang mengonfirmasi Brotoseno.
Mantan terpidana korupsi dipekerjakan kembali di kepolisian.
Yang menduduki posisi sebagai penyidik.
Padahal kita tahu, Mbak Putri, ketika seorang anggota Polri terlibat praktik korupsi, diputus 5 tahun penjara.
Di sana kami berpikir tidak mungkin Brotoseno justru dipekerjakan kembali oleh Polri.
Maka dari itu kami kirimkan surat tersebut.
Namun, sampai tanggal 30 Mei kemarin, surat ICW tak kunjung dibalas oleh Polri.
Dari itu kami sampaikan secara terbuka kepada masyarakat.
Dan akhirnya terbukti kepolisian mempekerjakan mantan terpidana kasus korupsi.
Dan itu sangat melunturkan baik lembaga Polri maupun komitmen anti korupsi yang selalu digadang-gadang oleh Kapolri.
Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo. Demikian, Mbak Putri.
Baik, Pak Beni, sejauh mana Kompolnas mengikuti polemik ini?
Dan apakah kemudian sudah terjadi dampaknya minimal ke dalam ya?
berarti dua ribu dua puluh jadi itu era sebelum pak listos sibit
Bahwa keputusan sidang kode etik ini tanggal 13 Oktober 2020. Jadi itu era sebelum Pak Listyo Sigit. Ya. Nah, kemudian sidang kode etik ini sudah inkrah dengan sanksi yang diberikan adalah
Selama 1 tahun, permintaan maaf dalam sidang maupun secara tertulis kepada Kapolri.
Kemudian juga dialih tugaskan tidak dapat.
Nah, ini sudah dilaksanakan oleh yang bersangkutan.
Kemudian kami juga mendapat informasi bahwa yang bersangkutan ini ketika sidang kode etik.
Ada rekomendasi dari atas untuk tidak diberhentikan.
Karena masih dibutuhkan dan berprestasi.
Itulah dan etik memutuskan untuk tidak memberhentikan yang bersangkutan.
Hasil putusan sidang kode etik tentunya disampaikan kepada Bapak Kapolri.
Selaku atasan langsung itu untuk menyetujui atau tidak.
Dan ternyata putusan ini sudah inkrah.
Sehingga sudah dilaksanakan oleh yang bersangkutan.
Yang juga sudah menjadi pegangan untuk ATM ini dalam menindaklanjuti putusan itu.
Pak Beni, apakah kemudian kepolisian, Polri sudah mempertimbangkan bahwa dengan keputusan ini mengembalikan seorang terpidana
Kasus korupsi, kembali menjadi polisi aktif, menjadi penyidik lagi.
Itu justru akan menunjukkan sebuah kemunduran.
Kemunduran bagi institusi Polri sendiri.
Jadi memang menurut saya Polri perlu peka.
Ya, terhadap bagaimana kemudian antisipasi dari reaksi.
Menyangkut korupsi ini menjadi isu yang sensitif.
Karena ini juga menjadi kejahatan serius yang sangat disorot oleh publik.
Ketika putusannya ringan saja kita media.
Ketika pengadilan memutus ringan saja sudah ribut.
Nah, oleh sebab itu, menurut kami ke depan, Polri perlu lebih hati-hati ketika sidang kode etik dilaksanakan.
Akan memutus kasus-kasus yang tidak pidananya itu korupsi.
Itu perlu mempertimbangkan.
Rasa keadilan masyarakat.
Agar citra Polri tidak terbawa.
Mas Kurnia, kalau menurut Anda yang sudah dilihat oleh ICW, apa dampaknya sebenarnya?
Dampak ke internal institusi Polri sendiri dan juga dampak keluar.
Ya, yang pertama sudah pasti citra buruk kepolisian selama ini akan semakin buruk di mata masyarakat.
Karena justru mengangkat terpidana sebagai penyidik di Barreskrim Polri.
Namun Mbak Putri, bagi saya.
Ada empat alasan kenapa.
Polri itu mengangkat Broto Seno kembali dalam sidang kode etik.
Misalnya yang pertama.
Menurut pengakuan Kadif Propam,
Pihak penyuap Brotoseno telah divonis bebas di tingkat kasasi.
Kalau kita cermati lebih lanjut.
Dalam poin pertama.
Putusan etik tersebut.
Melakukan perbuatan korupsi.
Jadi tidak relevan lagi dipertimbangkan.
Yang kedua, Mbak Putri,
Ini menjadi perdebatan di tengah masyarakat.
Keriuhan di tengah masyarakat.
Brotoseno dianggap berprestasi.
Posisi sebagai kepolisian.
Tentu ini menghernyitkan.
Data di seluruh masyarakat Indonesia.
Sebab yang bersangkutan melakukan perbuatan korupsi.
Menggunakan jabatannya sebagai penyidik.
Dan meruntuhkan citra Polri.
Di tengah masyarakat.
Hukuman di Brotoseno.
Tadi yang disampaikan oleh.
Ada rekomendasi dari atasan Brotoseno.
Itu salah satu yang kami cermati.
Siapa sebenarnya atasan Brotoseno?
Seorang terpidana layak diberikan tempat.
Di institusi penegak hukum.
Pemerintah sudah mengeluarkan.
Sejumlah peraturan perundang-undangan.
ASN yang terlibat praktik korupsi.
Anggota KPK pun seperti itu.
Di kejaksaan seperti itu.
Justru permisif terhadap kejahatan kejahatan korupsi.
Seperti saat ini.
Saya ingin mengutip pernyataan dari
Irjen Verdi Sambo.

2021. Dia secara menggebu-gebu menyampaikan.
Kalau ada oknum polisi yang nakal,
Kami akan tindak secara serius.
Kami akan pecat.
Kami menganggap pernyataan itu.
Tidak berdasar dan terbantahkan.
Mantan warga binaan.
Pemasyarakatan duduk sebagai anggota resmi.
Kepolisian Republik Indonesia.
Demikian Mbak Putri.
Perlakuan Polri ini terhadap Brotoseno.
Terasa sangat spesial karena sudah ada beberapa data.
Saya akan bacakan beberapa data di sini.
Ada polisi menjadi bandar narkoba di Bekasi.
Pemberhentian tidak dengan hormat.
pembedahan dari brigadir aye pada saat itu
Kemudian ada Oknum Brimob Sulawesi Selatan dipecat.
Terlibat narkoba dan calo penerimaan Polri. Artinya
Menerima uang suap di sini.
Itu juga dipecat.
Ada 5 orang.
Kemudian masih banyak lagi di Medan.
Ada penggelapan uang.
Kemudian dipecat juga.
Kemudian berikutnya ada di Sumatera Selatan.
Ini berkaitan dengan tindak pidana pembunuhan.
Dan masih banyak lagi kasus yang begitu mudah.
Kemudian oleh kepolisian mengambil jalan.
Tapi kenapa yang kali ini agak berbeda?
Atau sangat berbeda, Pak Beni?
Ya, dalam ini punya karena putusannya sudah inkrah.
Dan bidang kode etik ini tentunya.
Sudah dilaksanakan dengan proses.
Kita patut untuk hormati.
Terlepas kita mengkritik tepat.
Masih banyak hal yang kami kurang dipertimbangkan ya.
Dari sisi rasa keadilan publik.
Ini yang kemudian sedang tiga masyarakat.
Oleh itu ke depan menurut kami kita harus hati-hati.
Tiga, putus dalam sidang kode etik.
Pidana korupsi.
Pak Benny, tapi apakah pertimbangan-pertimbangan soal
Masih dinilai berprestasi ketika di kepolisian.
Kemudian tenaganya masih dibutuhkan di kepolisian.
Sekalipun seorang terpidana korupsi.
Memang itu sering kali menjadi pertimbangan di sidang.
KEPA? Ya, kembali karena ini penilaian dari pimpinannya dulu.
Nah, ini perlu dipertanyakan.
Pak Beni, apa yang Anda khawatirkan dengan polemik yang saat ini terjadi di masyarakat?
Berkaitan dengan pengangkatan kembali AKBP Brotoseno ini.
Menjadi polisi aktif, menjadi penyidik.
Kalau dari kami tentunya perankan kembali.
Karena itu akan rawan dan akan.
Masalah ini akan terus diangkat oleh.
Di bidang tugas lain yang jauh dari sisi pendidikan. Ya.
Mas Kurnia, apa yang harus dilakukan sesegera mungkin sekarang?
Ya, Kapolri selaku atasan tertinggi di lembaga kepolisian.
Rasanya penting untuk melihat regulasi lebih lanjut.
Dan membuka celah untuk meninjau kembali.
Putusan sidang kode terhadap Brotoseno tersebut.
Sebab kalau tidak, selama kepemimpinan Pak Listio Sigit Prabowo,
Lembaga Polri akan dianggap lembaga yang anti terhadap pemberantasan korupsi.
Tidak mendukung upaya pemerintah dalam memberikan efek jerah kepada pelaku korupsi.
Seorang terpidana kasus korupsi.
Rasa rasanya tidak layak duduki posisi sebagai aparat penegak hukum.
yang menurut saya itu adalah hal yang harus dilakukan
Akan fungsi utama kepolisian adalah melayani.
Dan menjadi presiden buruk dan menjadi catatan penting bagi kepolisian.
Agar tidak lagi ulangi tindakan yang masyarakat menganggap ini dagelan saja.
Juga meruntuhkan.
Apa yang kerap disampaikan oleh Pak Listio Sigit Prabowo.
Komitmen anti korupsi Polri ini layak kita pertanyakan.
Baik, Pak Beni, posisi Kompolnas soal ini bagaimana?
Apakah kemudian akan memberikan masukan juga?
Dan apakah kemudian juga sudah ada pertimbangan?
Ini bisa menjadi sinyal buruk bagi citra kepolisian yang mungkin sedang dibangun.
Bersih, profesional, bebas dari perilaku suap dan korup.
Ya, kami dari Kompolnas tentunya dengan baik viralnya kasus ini akan melakukan.
Beberapa langkah di antaranya kepada pihak Polri.
Bagaimana tidak.
Yang kedua, bagaimana agar apa yang sudah terjadi ini tidak berkembang.
Hal yang justru akan merugikan Polri.
Baik, kita akan melihat bagaimana respon kemudian dari Kepolisian Republik Indonesia.
Atas kritik yang bertubi-tubi yang muncul dari masyarakat.
Berkaitan dengan ini, Mas Kurnia, terima kasih banyak sudah bergabung sore hari ini.
Pak Benny Mamoto, terima kasih banyak sore hari ini.
Sehat selalu Bapak-bapak sekalian.